Kita ke informasi pertama, rangkaian acara dalam rangka peringatan proklamasi kemerdekaan Indonesia telah dimulai.
Dan setelah melakukan pidato kenegaraan pada sidang umum tahunan MPR RI pada Kamis 16 Agustus 2018 kemarin,
Malam harinya Presiden Joko Widodo menghadiri apel kehormatan dan renungan suci di Taman Makam Pahlawan Kalibata.
Tepat pada 17 Agustus 2018 pukul 00 waktu Indonesia Barat,
Apel kehormatan dan renungan suci digelar di Taman Makam Pahlawan Nasional Utama Kalibata.
Presiden Joko Widodo hadir sebagai inspektur upacara, didampingi oleh Wakil Presiden Jusuf Kalla dan Pangdam Jaya Mayjen Joni Suprianto.
Apel kehormatan dan renungan suci yang tahun ini dikomandani oleh Kolonel Penerbang Ardi Syahri ini.
Merupakan acara rutin tahunan jelang acara puncak peringatan detik-detik proklamasi yang akan digelar di Istana Merdeka pada pagi hari ini.
Suasana temaram dengan penerangan dari dua buah obor dan sumber api pada monumen di Taman Makam Pahlawan ini. Hah?
Hikmat acara yang bertujuan untuk menghormati dan mengenang jasa para pahlawan yang telah gugur demi negara dan bangsa Indonesia.
Turut hadir pada apel ini Panglima TNI, Kapolri, para kepala staf TNI, serta beberapa orang menteri dan beberapa pejabat negara lainnya.